Telah terjadi sesuatu di Demak.
Aku harus segera ke sana.
Kanjeng Sunan Kudus yang dimuliakan oleh Allah.
Saya harus menghukumnya.
Kalian akan tahu sendiri.
Bagaimana orang yang menentangku.
Kenapa kuil ini tiba-tiba berguncang, Gentala?
Tapi Naga Aksa baru saja memperingatiku melewati bisikan.
Ada sosok berbahaya.
Sosok Minto Sumeru yang berada di hadapan kita ini adalah.
Sosok dirinya yang sebenarnya.

Gentala.
Guru, kita harus pergi ke tabib sekarang juga.
Percuma saja Gentara.
Sebentar lagi aku akan mati.
Dengarkan pesanku baik-baik.
Apa pun yang terjadi.
Kamu harus bisa menyatukan.
Kembali Naga Raja.
Cepat kamu pergi sana.
Kita harus menyatukan keris Nagaraja bersama-sama.
Cepat, pergi sana.
Kau tidak akan berguna.
Kurang ajar kau Adinata.
Beraninya kau berbuat sekeji itu.
Aku sang raja siluman.
Bebas melakukan apa pun.
Termasuk membunuh manusia.
Aku tidak akan memaafkanmu, Patih Agung.
Memangnya kalian punya apa?
Aku punya ini.
Kalian punya apa?
Suruh ke sini bertempur denganku.
Ini semua gara-gara.
Mahkota Septa itu.
Aku akan merebut.
Mahkota Septa itu.
Aku tidak tahan terus.
aku tidak akan terus terus
Aku adalah Kalawangsa.
Raja daripada raja para siluman.
Maafkan aku, Kanjeng Sunan.
Aku tidak tahu apa yang harus aku lakukan.
Aku mencoba melawan mereka.
Tapi mereka terlalu kuat.
Kamu harus tahu, Jaka.
Tidak semua hal.
Bisa diselesaikan dengan pertarungan.
segala dari itu
Semua tergantung dari
Jaka.
semua yang cukup
memang tidak kepenat
semua yang muarrad
semua yang pertama
Sunan.
semua yang pertama
Kamu harus menyelesaikan terlebih dahulu.
Apa pun itu akan aku lakukan, Kanjeng Sunan.
Bantulah Rada dalam menyelesaikan tugasnya.
Dari mana Kanjeng Sunan mengenal Rada?
Mengapa dia dapat tugas dari Kanjeng Sunan?
Kakang.
Aku tidak bisa memberitahukan alasannya padamu.
Bahkan cahaya terkecil pun.
Bisa memberikan kita petunjuk di kegelapan.
Tugas apa yang diberikan kepada Rada?
Mencari peta harta karun.
Kita harus segera pergi untuk berangkat.
Dulu. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Telah terjadi sesuatu di Demak. Aku harus segera ke sana.
Kanjeng Sunan Kudus yang dimuliakan oleh Allah.
Saya harus menghukumnya.
Yang lain. Urusan Patih, biar aku yang menghadapinya sendiri. Sendirian, Kanjeng Sunan? Apa Kanjeng Sunan